Ratusan mahasiswa dari sejumlah kampus yang didukung sejumlah organisasi masyarakat sipil di Yogyakarta.
Kembali turun ke jalan untuk menyampaikan penolakan rancangan Undang-Undang Cipta Kerja.
Atau Omnibus Law pada Selasa siang.
Massa yang menamakan diri Aliansi Rakyat Bergerak ini.
Berunjuk rasa di Bundaran Universitas Gajah Mada.
Selama aksi digelar, lalu lintas menuju lokasi aksi ditutup polisi.
Kecuali ke layanan vital seperti rumah sakit.
Demo berakhir tepat jam 5 sore dan lalu lintas kembali berjalan normal.
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Menyilakan mahasiswa untuk menggelar aksi, asalkan tidak anarkis.
Hati-hati, sampaikanlah apa yang Anda inginkan.
Tetapi harapan saya dengan sangat.
Adik-adik semua jangan melakukan kekerasan yang sifatnya anarkis.
Baik merusak hak bagi para pengguna jalan yang lain, masyarakat lain.
Maupun juga melakukan perusahaan pada fasilitas umum.
Sementara itu pengurus pusat Muhammadiyah menilai.
Aksi demonstrasi tidak efektif menekan pemerintah.
Untuk membatalkan rancangan.
Undang-Undang Cipta Kerja atau Omnibus Law.
Apalagi di tengah pandemi COVID-19 dan resesi ekonomi.
Menurut Muhammadiyah, judicial review menjadi pilihan terbaik.
Meski di tengah sinyalemen Mahkamah Konstitusi.
Yang tidak independen dalam kasus ini.
Bahwa walaupun itu legal dan konstitusional.
Menurut saya kita juga harus memahami psikologi masyarakat.
Kalau aksi terus-menerus juga ada.
Suasana di mana masyarakat ini.
Merasa tidak nyaman dengan aksi-aksi itu.
Walaupun berlangsung secara damai, tetap saja.
Kenyamanan masyarakat terganggu.
Apalagi sampai kalau sampai misalnya aksi-aksi itu.
Diwarnai dengan vandalisme dan berbagai tindakan kekerasan.
Itu bukannya menyelesaikan masalah.
Tapi malah justru menurut saya menimbulkan masalah baru.
Pengurus Pusat Muhammadiyah saat ini sedang mengkaji.
Pasal-pasal dalam rancangan Undang-Undang.
Hasil kajian ini akan digunakan untuk memutuskan sikap Muhammadiyah.